Sambungan telepon sudah ada Mulyono Rahadi Prabowo, Deputi Bidang Meteorologi BMKG di Jakarta.
Selamat malam Pak Prabowo.
Selamat malam Mbak Fani, selamat malam pemirsa.
Terima kasih Pak Prabowo.
Sesuai dengan prediksi, peralihan musim dari kemarau ke hujan akan terjadi pada awal bulan November.
Dan hari ini 1 November kurang lebih dari siang sampai dengan sore.
Bahkan mungkin di beberapa wilayah di Jakarta masih terjadi hujan ringan.
Tanggapan atau penjelasan dari BMKG terkait dengan cuaca ekstrim peralihan musim ini seperti apa, Pak Prabowo?
Ya baik, pertama kami sampaikan bahwa kita pada kondisi dari musim kemarau ke musim penghujan.
Artinya bahwa meskipun pada kondisi transisi seperti ini potensi terjadi hujan sudah mulai ada.
Namun potensi untuk terjadi.
Pada cuaca yang masih kering atau terik, khususnya pada pagi ke arah menjelang siang ini masih memungkinkan.
Kemudian kemungkinan yang lainnya adalah ketika terjadi pada kondisi transisi seperti ini.
Umumnya curah hujan kalau terjadi potensi hujan, pertumbuhan awannya cukup intens meskipun sifatnya secara lokal.
Dan pada berikutnya potensi untuk terjadi turun hujannya pada umumnya akan menjadi hujan yang sifatnya intensitas.
Tinggi, deras. Namun durasinya pendek.
Jadi misalkan pagi ke arah siang cuaca pada umumnya akan panas, terik.
Tapi ketika nanti sekitar jam 1, jam 2 mulai muncul terjadi pertumbuhan pertumbuhan awan yang cukup intens.
Namun sifatnya secara lokal.
Jadi kalau kita misalkan melihat Jawa bagian barat, ini mungkin di wilayah Jabodetabek sebelah selatan pada umumnya pertumbuhannya.
Kemudian pada jam 2, jam 3 atau jam 4.
Jam 3 ke arah jam 4 sudah mulai terjadi beberapa wilayah mengalami turun hujan.
Dan curah hujan ini biasanya akan cukup tinggi intensitasnya.
Meskipun pada jam-jam 5 mungkin sudah mulai berhenti.
Umumnya akan terjadi di sini.
Dan tidak tertutup kemungkinan ketika sebelum turun hujan akan diawali dengan adanya hembusan angin yang cukup kuat.
Di wilayah-wilayah bawah pertumbuhan awan.
Nah, ini yang perlu kita waspadai.
Karena dari pagi ke arah siang umumnya cuaca panas terik.
Tapi kemudian pada siang sore terjadi pertumbuhan awan.
Sore ke arah menjelang malam akan terjadi turun hujan dengan intensitas tinggi.
Pada sifatnya pendek durasinya.
Kondisi ini akan berlangsung sampai prediksinya sampai kapan, sampai berapa bulan ke depan?
Artinya dengan penjelasan tadi.
Bahwa musim hujan sekaligus puncak musim hujan ini akan bergeser berarti ya Pak?
Ya, kalau prediksi BMKG memang awal November sebagian besar wilayah Indonesia.
Sebagian wilayah Indonesia sebelah selatan ekuator pada umumnya memasuki masa musim penghujan.
Jadi beberapa wilayah akan mengalami masuk ke musim penghujan.
10 hari pertama bulan November.
Kemudian berturut-turut pada 10 hari kedua.
Hari ketiga dan seterusnya.
Kemudian ini akan bergerak dari wilayah barat.
Dari Jawa bagian barat, Sumatera bagian tengah.
Sumatera Selatan, Lampung, Jawa bagian Barat.
Kemudian ke arah timur.
Termasuk Bali, NTB, NTT.
Prediksi BMKG untuk wilayah-wilayah Bali, NTB, NTT.
Ini pada umumnya masuk pada bulan-bulan Desember baru memasuki masa musim penghujan.
Namun kalau kita bicara secara keseluruhan wilayah Indonesia,
Sebetulnya wilayah Sumatera bagian tengah dan utara.
Ini sudah memasuki pada kondisi musim hujan.
Dan perlu kita antisipasi untuk wilayah-wilayah Sumatera bagian tengah dan utara ini.
Pada umumnya puncak musim hujannya pada bulan-bulan November, pada bulan-bulan Desember.
Kalau kita bicara wilayah Indonesia sebelah selatan ekuator.
Memang kita baru memasuki masa musim hujan pada bulan November.
Diprediksikan pada bulan Desember, Januari.
Puncak musim hujannya.
Tadi Pak Prabowo menyebutkan mulai dari intensitas hujan ringan sampai dengan tinggi.
Artinya untuk masyarakat juga untuk bisa lebih waspada.
Akan se ekstrim, akan sebesar apa atau se ekstrim apa cuaca yang akan kita hadapi dalam beberapa waktu ke depan?
Nah, pada kondisi transisi seperti ini memang tadi kami sampaikan hujan lebat pada umumnya.
Pada skala lokal, artinya tidak seluruh merata seluruh wilayah.
Kalau kita bicara Jabodetabek pun kemungkinannya hanya lebih banyak wilayah Jabodetabek bagian selatan.
Kemudian pada hari-hari berikutnya ada waktu-waktu berikutnya baru merambat ke wilayah Jabodetabek bagian tengah dan utara.
Nah, seberapa intens atau seberapa ekstrimnya, bisa saja pada sekali turun hujan yang mungkin durasinya hanya pada kisaran 1 jam, 2 jam ini.
Bisa mencapai 50 mm turun hujan.
Nah, ini dengan curah hujan yang 50 mm ini sebetulnya sudah termasuk curah hujan yang tinggi, apalagi dengan durasi yang pendek.
Yang perlu kita waspadai lebih lanjut adalah kesiapan wilayah yang nantinya ketumpahan air hujan ini.
Karena dengan waktu yang sangat pendek, durasi tinggi ini kan memerlukan akan menghasilkan volume air yang cukup banyak.
Air turun yang cukup banyak ini pada waktu pendek ini kan kemungkinannya akan dialirkan di permukaan.
Karena kalau melihat, apalagi kalau kita bicara masalah Jabodetabek, ini kan cenderung tutupan lahan atau cenderung tutupan permukaan ini sudah banyak merupakan tutupan padat.
Daya serap permukaan ini relatif kecil.
Dengan demikian prosentase air yang turun ini akan cenderung.
Lebih banyak dialirkan di permukaan.
Ini yang perlu kita waspadai.
Baik, terima kasih Pak Mulyono Rahadi Prabowo, Deputi Bidang Meteorologi BMKG sudah berbagi informasi dengan kami di CNN Connected malam hari ini.